Saatnya kita melihat posisi IHSG pada perdagangan sesi satu hari ini dan sudah ada rekan saya Putih Vanfudi.
Putih, selamat pagi. Bagaimana dengan pembukaan pagi ini, Putih? Sudah jam 9 lebih 10.
Apakah hijau atau merah setelah kemarin sedikit terfluktuatif? Silakan dengan laporan Anda.
Baik, selamat pagi Yuda dan juga pemirsa.
Sebelum saya menginformasikan kinerja IHSG pada hari ini,
Pergerakan IHSG yang cenderung melemah tersebut rupanya memutus penguatan 2 hari beruntun kinerja IHSG yang dicatatkan pada pekan lalu.
Kemudian pada hari ini dapat saya informasikan Yuda dan juga pemirsa bahwa kinerja indeks harga saham gabungan.
Pada hari ini tercatat melemah atau terkoreksi ini di angka 6.854,34.
Tetapi memang cenderung fluktuatif ya Yuda dan juga pemirsa karena masih belum stabil apakah selalu di hijau atau cenderung kembali ke zona merah.
Dan pada hari ini atau pada detik ini juga kembali terapresiasi sebesar di angka 6.856,33 dan.

Yaitu mencapai 11,64 triliun rupiah dengan volume perdagangan sebesar 21,60 miliar saham.
Investor asing juga tercatat perlahan kembali masuk ke bursa RI dengan catatan beli bersih atau net buy, yaitu mencapai 27,57 miliar rupiah di pasar reguler, melanjutkan net buy pada Jumat pekan lalu.
Dan data dari Bursa Efek Indonesia ini mencatat ada tujuh.
Sektor yang mengalami pelemahan atau terkoreksi dengan 4 sektor lainnya ini mengalami apresiasi.
Sektor yang paling tertekan atau mengalami penurunan ialah sektor kesehatan.
Turun hampir mencapai 2,2%.
Sementara sektor yang mengalami apresiasi terbesar adalah sektor properti dengan kenaikan mencapai 1,01%. Yuda.
Baik Putih, sepertinya kita akan menunggu karena sejumlah analis akan mengatakan hari ini akan rebound.
Karena terpengaruh secara global, Wall Street semua naik 1% hari ini.
Dan isu domestik tidak terlalu banyak yang signifikan untuk merubah pergerakan IHSG.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Puti Fambudi melaporkan langsung dari Bursa Efek Indonesia.